Inilah lahan pertanian yang berada di kawasan rawan bencana 3 di Dusun Tronok, Desa Krinjing,
Kabupaten Magelang, Jawa Tengah yang diselimuti abu vulkanis tebal setelah terjadinya guguran.
Awan panas sejak Sabtu siang pekan lalu. Lahan pertanian tomat milik Ani misalnya. Tomat yang
Siap dipanen terpaksa akan dijual selakunya meski mengalami kerugian. Untuk meminimalkan
Kerugian, Ani pun terpaksa memanen tomat, kemudian mencuci dan membersihkannya dari
Abu vulkanis Gunung Merapi pada Rabu pagi. Ya rugi toh, Mas. Biasanya berapa, Bu? Biasanya 3.000. Nah, terus sekarang? Sekarang cuma 2.000 atau 1.500, kurang tahu nih. Terus ini dijual selakunya atau gimana? Iya. Selakunya. Kalau rugi gimana, Bu? Terus? Nah ya rugi toh, Mas. Obatnya larang semua. Sementara itu, data dari Dinas Pertanian dan Pangan Kabupaten Magelang yang disampaikan melalui press release menyebut 1.681 hektar lahan.
Pertanian terkena dampak guyuran abu vulkanis Gunung Merapi yang tersebar di dua kecamatan, yakni Kecamatan Sawangan dan Kecamatan Dukun. Komoditas pertanian yang terkena dampak abu vulkanis tersebut.
Awan panas telah menurun, namun aktivitas kegempaan Gunung Merapi saat ini masih tinggi.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.